Kita bergeser ke Sumatera Utara.
Sejumlah guru honorer di Kabupaten Simalungun.
Mengadukan nasib mereka ke DPRD Sumatera Utara.
Mereka diberhentikan tidak sesuai aturan.
Dan mengaku diminta uang jika ingin dikontrak kembali.
Sejumlah guru honor di Dinas Pendidikan Kabupaten Simalungun.
Mendatangi kantor DPRD Sumatera Utara Rabu siang.
Mereka menuntut keadilan atas nasib mereka.
Mereka mengaku diberhentikan Dinas Pendidikan Simalungun.
Pada Juli 2016 lalu.
Alasannya pemerintah daerah tidak mempunyai biaya untuk membayar mereka.
Padahal anggaran untuk guru honor ini sudah ditetapkan untuk satu tahun anggaran.
Selain itu, pada 2017 ini.
Dinas Pendidikan Simalungun malah merekrut guru honorer baru.
Mereka juga menyatakan diminta jutaan rupiah agar bisa terus mengajar.
Kami disuruh bayar untuk perpanjangan SK ini, Pak, selama sebanyak 15 juta, bervariasi sampai 13 sampai 15 juta. Kami nggak punya uang karena dari awal kami sudah bayar 2013 sampai 20 juta, sampai saya jual tapak saya, Pak, rumah.
Perdana kan PTT ini dibuka.
Kami bayar. Berapa puluh juta? Kalau 2013 20 juta.

Seperti itu terus, 2016 perpanjang lagi.
Ini lagi lebih meledak lagi pembayaran.
Gaji kami dalam 2016 ini semalam 1 juta.
Para guru ditemui oleh perwakilan dari Komisi E DPRD Sumatera Utara.
Mereka berjanji akan mengklarifikasi pengaduan para guru ke pemerintah Kabupaten Simalungun.
Kalau apa yang mereka sampaikan tadi itu benar.
Ya tentu ada kesalahan.
Misalnya pemutusan hubungan sepihak.
Sedangkan SK mereka itu 1 tahun misalnya.
Ya kan tiba-tiba pertengahan tahun.
Kan begitu, mereka diberhentikan dengan hanya surat edaran.
Itu kan sebuah masalah sebenarnya.
Para guru ini menyatakan
Ada 217 guru honorer di Kabupaten Simalungun.
Yang mengalami nasib sama seperti mereka.
Yan Prabudi, Medan.